Pada suatu ketika dahulu kala, hiduplah putri setengah di tempat di luar imajinasi.
Ada perang yang mengintai di sekitar kerajaan.
Apa kau yakin bisa menangkap elang dari tanah?
Perang yang akan mengubah nasib Verona.
Verona memiliki 1.000 istana yang terletak di medan berbeda.
Dan penjaga 1.000 istana ini dan 1.000 pangerannya adalah Istana Alfa yang mengelilingi seluruh kerajaan.
Setiap ancaman dan setiap musuh dari gunung, laut, atau bahkan udara harus melewati istana Alfa terlebih dulu.
Itu adalah garis pertahanan terakhir untuk Verona.
Dan selama berabad-abad, dinasti Istana Alfa telah berdiri.
Kokoh.
Menempatkan seluruh pasukan mereka di benteng.
Menjaga perbatasan dan mempertahankan 1.000 istana yang berada di dalam lingkaran pertahanan Istana Alfa.
Sayangku, kau menangkap Katia.
Kau harusnya lega.
Mengapa kau khawatir?
Katia adalah seorang penyihir.
Menyihir orang adalah hobinya dan dia sangat kuat.
Mungkin membawanya ke ruang bawah tanah di rumah kita bukanlah ide yang bagus.
Kita harus menjaga 1.000 istana.
Tapi kita juga harus menjaga malaikat kecil kita.
Putri Gayel akan menjadi penguasa yang kuat dan cakap.
Tapi raja benar.
Katia sebagai penyihir terkuat keluar dari ruang bawah tanah dan mendekati Gael yang sedang.
saya berjaya menyekat pada mereka

Kecil karena.

Akan memiliki.
Sayap.
Sayang, apa kau tidak apa-apa?
Katia benar, malaikat kecil itu memiliki sayap bulu.
Raja dengan panik mencari bantuan.
Dia menghampiri penyihir, pesulap, peri.
Tapi tidak ada yang bisa membantunya.
Tahun berlalu, tapi raja tidak menyerah untuk mencari obat untuk putri kesayangannya.
Sang ratu mengambil kendali tahta istana Alfa.
Sementara raja pergi selama berbulan-bulan pada suatu waktu berkeliaran di hutan, gurun, dan pegunungan.
Sementara itu, Putri Gayel tumbuh menjadi wanita tercantik yang pernah ada.
Dia murah hati, penuh perhatian.

Tapi para penjaga Verona tidak hanya menjaga 1.000 istana.
Mereka juga harus menjaga rahasia kerajaan.
Putri, ratu memintamu bergabung untuk makan malam tanpa menutupi dirimu.
Gayel, putriku yang cantik.
Aku baru dengar dari ayahmu.
Jalan buntu lagi, Ibu.
Ayah tidak menemukan solusi untuk masalahku, iya kan?
Kau tidak tahu betapa sakitnya aku melihat putri tercintaku seperti ini.
Ibu, aku telah berdamai dengannya.
Aku bisa terbang, Ibu.
Aku harus pergi sekarang.
Gayel, gunakan topengmu.
Sang putri selalu menutupi wajahnya, tapi tidak sayapnya.
Kau tahu, untuk menambah rahasia istana Alfa yang tidak pernah berakhir, Putri Gael memiliki rahasianya sendiri.
Aku
Menjadi putri istana Alfa yang penuh kasih.

Putri Gael juga penjaga.
Seorang wanita burung yang melawan kejahatan.
Dalam kegelapan. Putri.

Latihan tempur selama bertahun-tahun.
Telah mengajarinya untuk mengidentifikasi kelemahan musuhnya.
Dan menggunakannya untuk melawan mereka.
Dia tidak pernah mengungkapkan identitasnya.
Dan tidak pernah mengambil pujian untuk pekerjaan yang dia lakukan.
Tapi kerajaan Verona tahu.
Anonim mereka sebagai wanita buruk.
Aku telah gagal lagi, sayangku.
Sayang, kita akan temukan cara membantu putri kita.
Tapi kita tidak bisa menjauhkan semua orang dari istana ini selamanya.
Ini adalah ritual bahwa Istana Alfa mengadakan pesta.
Untuk mempertemukan pangeran lain setidaknya sekali setiap 5 tahun.
Sejak Gayel dikutuk.
Kita tidak membiarkan siapa pun masuk ke istana.
Sepertinya istana sudah mulai curiga sekarang.
Tapi bagaimana jika mereka mengetahui rahasia kita?
Sang ratu menjelaskan bahwa istana lain tidak tahu tentang situasi Gael.
Dan bahwa mereka tidak perlu tahu.
Kita akan berhati hati, sayang.
Tidak ada bukti putri setengah manusia dan setengah burung akan disingkirkan.
Semua pembantu akan diberikan arahan.
sayang kita tidak bisa terus mencari alih
kita harus mencari alih
kita harus mencari alih
kita harus mencari alih
kita harus mencari alih
Terus mengurung putri kita seperti itu.
Dia adalah wanita yang luar biasa.
Tidak pantas hidup dalam ketakutan pada dirinya.
Raja dengan ragu-ragu setuju.
Istana Alfa mengadakan pesta besar yang mengundang para pangeran dari 1.000 istana.
Tapi pangeran bukan satu-satunya yang ingin menghadiri pesta dansa itu.
Saat pesta dimulai.
Putri Gayel sedang mengamati semua pangeran ketika dia menangis.
Perhatian seorang penjaga yang sedang menatapnya.
Tiba-tiba, telinga burung gayel menangkap sesuatu.
Ada yang tidak beres.
Sang putri benar.
Istana Alfa sedang diserang.
Pasukan ratusan gagak mendekati istana Alfa.
Istana apa sedang diserang?
Mari kita semua kembali ke istana kita.
Istana Alfa selalu melindungi kita.
Kita tidak bisa meninggalkan mereka sekarang.
Kita harus berperang demi mereka.
Penjaga itu benar.
Kita adalah pangeran istana dan itu adalah tugas kita untuk melindungi sang putri.
Sebelum para pangeran bisa menenangkan diri.
Hal yang tidak terpikirkan terjadi.
Putri Gayel melebarkan sayapnya, merobek shawl.
Sang putri adalah wanita burung.
Dia bukan wanita buruk.
Dia adalah si wanita buruk.
Penjaga malam Istana Alfa.
Wanita burung Gayel.
Itulah rahasia Putri Gael ditemukan di depan seluruh kerajaan Verona.
Tapi dia tidak peduli.
Katia, kau harus melewatiku untuk mendapatkan jiwa lain yang tidak bersalah.
Gayel menyerang Katia dan bertarung dengan berani.
Aha, kau kuat.
Bagaimanapun juga kau adalah ciptaanku.
Apa kau sungguh akan melawan tuanmu?
Kau bukan tuan siapa-siapa.
Kau hanya penguasa jahat yang telah memperbudak semua makhluk burung yang tidak bersalah ini.
Aku penguasa karena aku yang terkuat di antara kalian semua.
Makhluk makhluk burung yang tidak bersalah ini ingin aku memerintah.
Karena mereka lemah.
Pasukan Katia terkejut.
Mereka selalu melakukan apa yang diminta Katia.
Tetapi sekarang mereka sangat marah.
Mereka tidak ingin penguasa yang tidak pernah memahami rasa sakit mereka.
Dengan tidak terduga, perang tiba-tiba berhenti.
Pasukan Kathia menolak untuk berperang.
Beraninya kalian menentangku.
Tapi saat Katia hendak mengutuk pasukannya sendiri.
Angus melangkah di antara mereka.
Mundur, Katia. Aku tidak akan membiarkanmu menyakiti siapa pun sekarang.
Kau ingin mati untuk burung kecil yang tidak berdaya ini?
Baiklah.

Pada saat ini, pasukan burung sudah muak.
Mereka semua membuat keputusan dan saling mengangguk.
Saat Katia membuka matanya.
Kenapa kalian semua terbang ke arahku?
Akhirnya kerajaan Verona tenang kembali.
Para pangeran dari seribu istana bersorak untuk putri yang pemberani.
Lihat, ayah, mereka tidak takut padaku.
Kami minta maaf pada semua pangeran.
Kami harus merahasiakan identitas asli putri kami dari semua orang.
Tapi kami tidak akan menyembunyikannya lagi.
Memang benar, putri kami dikutuk oleh Katia.
Tidak ada obat untuk kutukan ini.
Yang mulia, lihat sekeliling. Putrimu menyelamatkan kerajaan.
Itu bukan kutukan, itu sebuah berkah.
Pemuda, kau bicara dengan berani. Istana mana yang kau jaga?
Maafkan aku, Raja Eliot, tapi aku bukan penjaga. Aku pangeran istana Hugo.
Istanaku berada di medan lain dan aku telah mendengar begitu banyak cerita tentang wanita burung penjaga malam.
Dia adalah misteri istana Alfa.
Dan aku menyamar sebagai penjaga untuk mendapatkan informasi lebih lanjut tentang dia.
Tapi dia mengungkapkan dirinya dengan berani dan menyelamatkan kita seperti pahlawan sejati.
Inilah mengapa aku bisa memahami rasa sakit yang dialami putri.
Aku menyamarkan diriku hanya sekali karena pilihan.
Tapi Gael adalah wanita pemberani yang dengan enggan menjalani kehidupan ganda, namun berhasil membantu mereka yang membutuhkan.
Aku berterima kasih atas itu semua, Pangeran Angus.
Tapi keberanianmu juga telah membantu menyelamatkan kerajaan. Istana Alfa merasa terhormat dengan kehadiranmu.

Abigail membungkuk kepada Pangeran Angus yang sudah terpikat oleh keberanian dan kegigihannya.
Kerajaan Verona menyambut penguasa baru Istana Alfa dengan tangan terbuka.
Putri Gayel membuktikan dirinya sebagai penguasa yang sangat baik dan berempati.
Seiring waktu, persahabatannya dengan Pangeran Angus berkembang menjadi cinta.
Dan mereka menemukan kedamaian satu sama lain.
terima kasih yang diberikan saluran pilihan besar kayu